Sejak pukul 6 pagi, jamaah haji dari seluruh dunia memadati area pelontaran jumroh di Mina, Arab Saudi.
Dan hari ini jemaah haji melontar jumroh lengkap di 3 jamarot.
Jutaan manusia memenuhi jalan-jalan di sepanjang jalur menuju Jamarot Mina.
Jemaah haji yang terbagi atas ratusan maktab berjalan kaki dari segala penjuru.
Jalur kendaraan yang dapat memuat 3 lajur kendaraan dipenuhi oleh manusia.
Tidak ada kendaraan yang diizinkan melintas kecuali petugas haji.
Jemaah haji Indonesia dilarang untuk melontar jumrah pada pukul 14 hingga 18 waktu Arab Saudi.
Kesepakatan ini terkait pembagian waktu untuk mengurangi kepadatan.
Mengingat jamaah haji Indonesia adalah jamaah dengan jumlah terbesar di dunia.
Adapun prosesi pelontaran jumroh disunahkan untuk dikerjakan pada waktu duha.
Sehingga jemaah haji mulai mendatangi Jamarot pada pagi hari.
Selain suhu udara yang masih normal, jemaah haji juga memilih waktu pada pagi hari.
Agar lebih cepat.

Membutuhkan waktu panjang karena jarak Jamarot ke Maktof mencapai 2 hingga 7 km.